Halo sahabat Kompas TV, kembali lagi di Top 3 News bersama saya Anselina Tasya.
Yang akan membacakan 3 berita terpopuler hari ini.
Kira-kira ada tiga berita terpopuler apa saja?
Presiden Jokowi ikut menanggapi kasus pembunuhan Vina.
Jokowi meminta kepada Kapolri untuk transparan.
Dalam mengusut kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Untuk memastikan agar pengusutan kasus pembunuhan Vina terbuka.
Jokowi juga meminta Kapolri mengawal proses hukum.
Agar berjalan sesuai dengan prosedur.
Di berita kedua, Mabes Polri menjelaskan
Daftar pencarian orang kasus pembunuhan Vina yang sempat disinggung.
Hotman Paris sempat menanyakan alasan polisi.
Hapus 2 DPO kasus pembunuhan Vina.
Dikarenakan alat bukti yang mengarah kedua DPO.
Polisi juga menjelaskan berdasarkan keterangan saksi,
Nama DPO tersebut nama fiktif.
Karena alat bukti yang mengarah.
Kepada dua orang ini sampai dengan.
Ada beberapa keterangan saksi yang menyampaikan.
Nah, oleh karena itu masih didalamin.
Ataupun yang lainnya untuk membuat.
Tentu saja kepolisian akan sangat berterima kasih.
Kita juga sangat berterima kasih.
Para pengamat, para ahli hukum.
Nggak sendiri. Polri didukung oleh
Banyak pihak, Polri diperhatikan.
Pilgub Jakarta bareng Kaesang Pangarep.
Untuk bertarung di Pilkada Jakarta.
Disandingkan dengan putra bungsu Jokowi,
Kaesang Pangarep sebagai calon wakil
Sekjen Gerindra Ahmad Muzani menilai
Budi Satrio merupakan sosok yang matang.
Anggota parlemen dua periode.
Dan memiliki visi ekonomi yang matang.
Dan bisa dan memiliki kepedulian kepada.
Masyarakat dan rakyat Jakarta. Tapi kan Gerindra nggak bisa berdiri sendiri, Pak. Mungkin sudah dikeliling ke lobi-lobi ke partai lain. Sudah. Siapa aja nih yang udah sepakat mau mengusung Mas Budi? Siapa aja?
Saya cek dulu nanti siapa saja ya.
Tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Kalau begitu saya pamit undur diri dulu.
Tapi jangan lupa untuk di like, share, komen,